Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo.
Membantah kabar adanya penutupan akses keluar masuk Jakarta.
Setelah Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto.
Menandatangani surat persetujuan pembatasan sosial berskala besar.
Atau PSBB di Jakarta.
Setelah diterapkannya PSBB mulai Jumat ini,
Hanya ada pembatasan jumlah penumpang pada kendaraan umum.
Maupun kendaraan pribadi.
Hal itu dilakukan berdasarkan penerapan physical distancing.
Selama pandemi COVID-19.
Kapasitasnya hanya sampai 50%. Gitu. Sedan yang tadinya muatnya mungkin 5 jadi hanya tinggal 3. Kemudian bis yang muat 40 hanya tinggal 50, tinggal 20 karena dikurangi 50%. Sebelumnya Kapolda Metro Jaya dalam keterangan persnya mengatakan,
Pihaknya akan mengedepankan upaya komunikasi, persuatif,
Untuk menegakkan aturan main selama status PSBB.
Adapun penegakan hukum hanya dilakukan sebagai upaya terakhir. Sekarang banyak ide beredar bahwa
Adalah upaya terakhir, Pak. Dalam hal ini kami persuasif, ya, persuasif, komunikatif, ya, dengan masyarakat. Dan ini semuanya kan untuk kepentingan masyarakat. DKI Jakarta memberlakukan pembatasan sosial berskala besar.
Mulai Jumat 10 April 2022.
Hingga 14 hari ke depan.
Dan dapat diperpanjang sesuai kebutuhan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.